Kami selaku Takmir Masjid Kiai Ahmad Dahlan di Ngijo Karangmoncol Kabupaten Malang.
Ini sesungguhnya mengikuti apa yang diarahkan oleh Bupati Kabupaten Malang, Bapak Aziz Sanusi.
Bahwasanya beberapa waktu yang lalu.
Mengharapkan ada perubahan sikap terkait dengan energi baru terbarukan.
Saya kira kami sudah membuktikan contoh konkret.
Mudah-mudahan dengan kami mencoba untuk memulai ini.
Kawan-kawan khususnya pengelola masjid.
Pengelola masjid yang memang kerja untuk melakukan perubahan terhadap energi terbarukan.
Saya kira bisa melakukan itu.
Manfaatnya sangat luar biasa.
Sejak bulan Juli kemarin sudah terkurangi 250.000 sampai 300.000 tagihan PLN kami.